Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan narasumber.
Tapi kita sebelumnya bergabung dulu dengan teman-teman dari mahasiswa Universitas Bhayangkara yang sudah mengikuti perbincangan kita.
Mereka berhak bersuara ya, karena mereka adalah pemilih terbesar di pemilu 2024 nanti.
Sudah ada Vicky dan juga Tessa, perwakilan dari mahasiswa Universitas Bhayangkara. Silakan Vicky dulu.
Baik, terima kasih Mbak Rifana dan Bapak-Bapak atas perbincangan hangatnya.
Kami di sini sudah menyimak dari tadi perbincangan dari bapak-bapak dan kami duduk di sini untuk berkapasitas untuk memberikan pertanyaan.
Terima kasih kepada CNN sebelumnya.
Singkat saja, apakah kemudian ada aturan atau dasar hukum yang berlaku dalam
Hal Anies yang kemudian menjadikan seolah Anies ini melakukan sebuah kampanye terselubung.
Lalu bila apa yang hendak dicapai adalah sebuah pencegahan.
Apa tidak sebaiknya Bawaslu membuat sebuah pengajuan draft aturan tentang kampanye?
Yang lagi-lagi ini untuk mengurangi tindak terjadinya sebuah repetisi ke depannya.
Oke, itu tadi sebenarnya sudah ada di perbincangan, nggak apa-apa.
Satu lagi Tesar, silakan.
Baik, terima kasih telah diberikan kesempatan untuk berbicara.
Tadi menurut Bang Andi tidak ada pidato dalam kunjungan Anies Baswedan di Surabaya.
Tetapi apakah kampanye itu selalu identik dengan pidato?
Menurut saya kegiatan yang dilakukan Anies Baswedan di Surabaya itu mengarah ke arah kampanye.
Yang seharusnya hal itu tidak boleh dilakukan terlebih dahulu karena belum menjelang masa kampanye.
Oke, itu tanggapannya ya.
Oke, terima kasih Testar dan juga Vicky tadi.
Bang Andi, silahkan dijawab.
Kalau menurut teman-teman mahasiswa itu kampanye bukan hanya mengajak memilih, tapi
Sebelum itu ya, saya sedikit ya.
Supaya Uki itu jangan suka dramatis gitu loh.
Kembali lagi.
Enggak, ini data. Ini kita
Kita bicara data.
Jawab dulu nanti baru. Sebentar.
Sebelum saya jawab.
ini kasih yang teman teman mahasiswa
Supaya dia.
Soal angka kemiskinan.
Oke, ya udah silakan.
Ini yang bicara data gitu ya.
Bagaimana 2 tahun Anies.
Ini data ini yang bicara.
Data, Bang Andi.
Ya, silakan sebentar.
Supaya ngomong ke publik itu jangan sembarangan.
Tahun Anies di DKI itu dari mulai transfer Ahok itu terjadi penurunan signifikan kemiskinan di DKI.
Dan naik lagi ketika itu pandemi.
Dan kemudian 2022 akhir.
Sebelum Anies itu berakhir.
Itu turun lagi.
Itu saya sampaikan kemarin.
4,6 dari 4,69 menjadi 4,
Bang Andi, jangan.
Enggak. Anda.
Data bulan Februari itu adalah
Kalau nggak 67, 69 ya.
Saya lupa persisnya.
Data bulan September 2022 itu kemiskinan di DKI adalah 4,61%.
Secara keseluruhan dari tahun 2017 sampai
2022. Ini ditayangkan aja nih.
Pak Anies menjabat.
Selama Pak Anies menjabat.
Supaya ngomongnya nggak ngawur gitu.
Pertambahan orang miskin sebanyak 101 ribu jiwa.
Adalah fakta dari data BPS.
Itu data BPS.
Oke, silakan Bang Andi.
Ini datanya ini.
Jadi Anda juga menyebutnya salah.
Kan dari 4,
Kalau bisa ditayangkan.
Ini kelihatan nggak nih?
Tingkat kemiskinan di DKI Jakarta.
dua ribu dua belas sampai dua ribu dua puluh dua
Jadi itu ya kalau.
Ya, ini datanya ya. Nah, itu sekarang kita menjawab pertanyaan teman.
Enggak, ini kan yang menjadi masalahnya adalah.
Para pendukung Pak Anies ini memiliki ekspektasi yang rendah kepada orang yang didukung.
Sehingga menjadi begitu permisif ya.
Padahal daerah lain, rata-rata nasional itu sudah menunjukkan pemulihan.
Dan hari ini rata-rata nasional kemiskinan itu sudah mendekati angka sebelum Covid.
Sementara DKI masih stuck di situ-situ aja.
Saya pikir ini ada kaitannya dengan ketidakcakapan gubernurnya.
Oke, mau menanggapi atau menjawab langsung nih pertanyaan teman-teman mahasiswa?
Oke, kemiskinan mungkin nanti di
Jadi buat adik-adik ya.
Tergantung moderator lah.
Oke. Ini soalnya berkutat dengan data, kita lagi nggak bahas itu. Oke.
Sedikit biar saya adil. Biar saya adil. Coba dong. Silakan. Singkat saja ya karena kita mau menanggapi. Coba. Jadi tahun
Mau menanggapi Tahun 2017.
Nggak usah dibalas lagi nih. Ya.
jadi tahun dua ribu tujuh belas anies ya itu tiga tujuh
Saya lebih detail. Udah, 33,5.
Kemudian 2 tahun Anies menjabat itu turun menjadi
Tingkat kemiskinan di DKI Jakarta.
Nah, kemudian naik lagi Januari 2020.
Itu memang terjadi peningkatan.
Di mana-mana terjadi peningkatan.
Dan sebentar dulu, dengar dulu.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Uki harus tahu.
Sebentar, Anda kan mau bicara gagasan.
Tidak ada daerah yang terkunci terpadat di lain daerah-daerah lain.
Cuman Jakarta yang terkunci.
Dan saya kira semua kita tahu itu bagaimana ketatnya di Jakarta itu.
Dan membuat aktivitas perekonomian masyarakat kita.
Jadi karena pandemi.
Di daerah-daerah lain tidak seketat Jakarta.
Nah, karena itu wajar kalau Jakarta terjadi peningkatan kemiskinan karena pendapatan masyarakat berkurang.
Nah, yang kedua.
Nah, kita bisa lihat kurvanya.
Ketika COVID selesai, itu tingkat kemiskinan menurun kembali.
Itu yang saya mau sampaikan itu.
Sehingga kata-kata ekstrim tadi itu, mau roket, macam-macam itu ya.
Maksud saya itu adalah perkataan-perkataan yang tidak.

Nanti kita bahas soal capaian kinerja itu nanti di topik berikutnya.
Saya mau Anda.
Bang Nasir menjawab tadi pertanyaan teman-teman mahasiswa.
Bentuk kampanye tadi.
Kalau menurut teman-teman mahasiswa itu yang ke Surabaya kemarin bentuk kampanye.
Tadi kan mungkin adik-adik itu dengar ya.
Bahwa tadi kalau peserta pemilu dalam hal ini parpol itu diatur.
Sementara bakal calon presiden yang diusung oleh partai peserta pemilu.
Itu tidak diatur dengan baik.
Sehingga kemudian dia juga punya kewajiban.
Ya, untuk mempromosikan dirinya.
Dalam arti menjalani aktivitasnya.
Kan nggak mungkin dia di rumah terus.
Dia harus berjalan.
Kebetulan saja itu hari Jumat misalnya.
Dia sudah mengagendakan hari Jumat sholat di masjid ini.
Kemudian ada relawan.
Gak ada kebetulan dalam politik, Bang.
Semuanya all by design.
Mengagendakan perjalanan misalnya ke Surabaya.
Lalu hari Jumat sholat.
Jumat di masjid tersebut.
Lalu kemudian mungkin pertemuan dengan relawan itu jam 1 atau jam 2.
Kalau relawan misalnya.
Setelah Jumat di daerahnya masing-masing jauh itu.
Datang ke Surabaya.
Pasti akan makan waktu.
Sementara pertemuan misalnya akan dilakukan setelah sholat Jumat.
Lalu kemudian mereka datang dari daerah.
Kemudian mobilnya mungkin ada gambar Anies dan sebagainya.
Saya pikir itu tidak ada yang salah.
Bahwa mereka punya kesadaran datang.
Kalau kemudian ada pesan menyampaikan ini loh.
Mas Anies ada datang.
Yuk kita ke sana.
Jadi sesuatu itu nggak ada salah.
Bahwa kemudian orang mengasosiasikan bahwa itu kampanye.
Ya itu silahkan saja.
Tapi saya pikir beliau tidak seperti misalnya dikatakan Bung Rai.
Kemudian tidak berisi apa, tidak menyampaikan kalimat yang kemudian mengajak untuk memilih dia.
Menyampaikan visi misi program dan sebagainya.
Saya pikir itu saya katakan bahwa memang ke depan pengaturan pengaturan ini ya memang harus benar benar clear.
Ya, jangan sampai kemudian menimbulkan.
Kecurigaan dan lain sebagainya.
Jadi tidak ada yang dicuri sebenarnya.
Sebab kalau nyuri itu seperti kucing nyolong ikan.
Dia lihat kiri kanan, lihat kiri kanan, kemudian diambil ikan itu.
Bahkan ketika dia menuju ke tempat ikan yang mau dicuri, itu juga dia lihat kiri kanan.
Pelan, pelan, pelan, pelan.
Jadi tidak ada sesuatu yang dicuri sebenarnya.
jadi tidak ada aturan yang dilanggar ya
Tidak ada aturan yang dilanggar.
Justru ini adalah sebenarnya kebebasan.
Jadi sesuatu yang tidak diatur jangan kemudian kita mengikat dengan yang tidak diatur tersebut.
Jadi karena nggak ada aturannya ya jalan aja.
Selama itu tetap menjaga.
Menjaga hal-hal yang kemudian tidak membuat orang tidak simpati dengan sang calon tersebut.
Sebetulnya bukan nggak ada aturan, ada aturan.
Cuma aturan ini sekarang nggak connect dengan apa yang terjadi saat ini.
Sebab aturan PKPU 33 2018 itu kan masih mengantisipasi soal peserta pemilu yang dinyatakan oleh KPU sebagai peserta pemilu.
Sesuai dengan aturannya.
3 hari setelah itu boleh kampanye.
Nah, sekarang jadwal kampanye kita dipersempit.
Kan tidak seperti pemilu tahun 2019.
Baru 3 hari ditetapkan peserta pemilu dia boleh kampanye.
Karena nggak ada waktu yang kosong nih.
Kita kan kampanye nanti baru bulan November sekian gitu.
Nah, apa yang terjadi di sini?
Ini sebetulnya kosong karena yang diatur PKPU itu bukan waktu ini.
Oleh karena itulah perlu revisi PKPU itu.
Anies juga nggak termasuk bagian ini.
Karena apa? Anies belum didaftarkan.
Dan kalaupun dia didaftarkan.
Belum tentu berlaku PKPU itu.
Mengingat jadwal kampanye belum ada.
Yang adalah jadwal sosialisasi.
Oleh karena itu menurut saya.
Entah Anda mau katakan sosialisasi namanya.
Intinya itu sama.
Memperkenalkan yang bersangkutan kepada publik untuk mendapat simpati.
Kalau itu definisinya, apa yang disebutkan tadi oleh Bung Tesar.
Tapi itu definisi sosial namanya.
Bukan definisi aturan.
Sebab kalau definisi aturan itu harus ada satu.
Dua, penyampaian visi misi.
Jadi Bung Tesar.
Kalau Anda mengatakan yang dilakukan Anies itu adalah kampanye.
Tapi kalau kita merujuk kepada aturan.
Belum masuk dinyatakan kampanye.
Karena belum ada.
Ajakan untuk memilih.
Tidak ada yang disebut dengan visi misi dan.
Karena visi misinya aja belum disusun.
Saya ingin sedikit. Oke.
Bang Rey sedikit.
Tadi soalnya sebelum break kan saya sudah janji.
Berarti kekhawatiran terjadi polarisasi pada pemilu presiden 2024.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Uki.
Bisa berpotensi terjadi.
Nggak usah jauh, sampai sekarang aja terjadi.
Sampai sekarang terjadi.
Riset Saiful Mujani.
research yang terbaru
Memberikan kesempatan.
Kita nggak perlu berdebat macam macam.
Semua anti Jokowi.
Apa pun yang dilakukan oleh Jokowi buruk di mata mereka.
Semua yang anti Anies.
Apa pun yang dilakukan oleh Anies.
Buruk di mata mereka.
Terus Anda mau katakan nggak ada keterbelahan?
Polarisasi sudah terjadi.
Ya kalau orang menggunakan cebong kampret.
Menurut saya jangan kita pakai lagi istilah ini.
Tapi ada sekelompok orang yang tetap apa pun yang dilakukan oleh Anies buruk di mata dia.
Tapi ada juga sekelompok orang yang melihat apa yang dilakukan oleh Jokowi.
Buruk di mata mereka.
Apa yang dilakukan oleh Anies?
Benar di mata mereka.
Dan apa yang dilakukan oleh Jokowi?
Benar di mata.
Tapi pola politik identitas tadi yang dikhawatirkan oleh
Ada dua definisi itu yang harus kita hati hati di situ.
Namanya politik identitas.
Itu dua hal yang berbeda.
Identitas politik itu artinya.
Saya memilih berdasarkan agama.
dan saya memilih berdasarkan agama
dan saya memilih berdasarkan agama
itu hak asasi
Tapi kalau Anda melakukan kampanye.
Untuk meraih suara berdasarkan faktor faktor identitas yang alami.
Itu namanya politik identitas.
Itu yang dicegah.
Oleh karena itu.
Anies berpotensi nggak menggunakan pola itu?
Anies tidak sedang mendefinisikan politik identitas.

itu yang dicegah
oleh karena itu
anies berpotensi gak menggunakan pola itu

itu identitas agama
Identitas politikku tak terhindarkan.
Karena memang kita diciptakan dalam kondisi berbeda-beda.
Bahwa saya memilih dia karena sama suku.
Nggak bisa dilarang itu.
Tapi kalau Anda menggunakan.
Ya, perbedaan-perbedaan alam itu.
Untuk meraup suara.
Mendiskriminasi kelompok orang.
Itu yang disebut dengan politik identitas.
Dan oleh karena itu.
Dalam semua bentuknya.

dan oleh karena itu
dalam sebuah bentuknya
Gitu.
Tidak bisa dilarang.
Apakah kemudian PSI juga akan bersikap kritis yang sama?
Kepada tokoh tokoh lain.
Yang menggunakan cara-cara.
Masuk ke dalam rumah-rumah ibadah.
Karena kan ini banyak.
Tokoh-tokoh yang sebelumnya.
yang menggunakan cara cara
Masuk ke dalam rumah-rumah ibadah.
karena kan ini banyak

masuk ke dalam rumah rumah ibadah
psi akan kritis gak
Ya.
Kami sudah pasti akan menolak itu.
kami sudah pasti akan menolak itu
termasuk kalau misalnya mas ganjar melakukan itu
Misalnya Mas Ganjar melakukan itu.
Atau mungkin memobilisasi massa.
Yang seperti apa?
Tertangkap di video.
Yang disebarkan oleh.
Relawan Pak Anies ya.
Tidak akan happy dengan keadaan.
Karena itu sudah berada di dalam DNA kami ya.
Untuk tidak mengklaim.
Seolah Tuhan itu.
Sebarisan dengan kita.
Di luar barisan kita.
Maka musuh Tuhan.
Buat kami itu.
Itu bukan cara.
Berpolitik itu berarti.
Anda tidak akan membiarkan capres yang Anda dukung.
Melakukan hal yang sama ya.
Kita tunggu ketegasannya PSI nanti ya.
Dan komitmen dari PKS serta.
Ini ruang publik.
Bahwa pemilih Ganjar.
Dan pemilih Anies itu dibagi dalam dua faksi.
Nggak ada bedanya ini.
Dan hasil riset ini menunjukkan.
Bahwa pemilih Anies Baswedan.
Dan pemilih Ganjar itu.
Itu sama-sama di tengah.
Dan cenderung ke Pancasila.
Ini riset yang tadi opini itu.
Tadi kan sudah dibilang.
Politik identitas dengan identitas. Ya, ini waktu kita udah habis ini.
Saya berbicara definisi ya.
Jangan ditarik ke mana mana.
Ada perbedaan namanya politik identitas.
Ada perbedaan identitas politik.
Saya ingin katakan Segala hal.
Harus kita cegah.
Tugas kita yang paling berat itu adalah.
Dan kearifan lokal.
Oleh karena
Dan nggak boleh pakai kebencian.
Bapak-bapak, kita waktunya udah habis.
Nanti dibahas di episode berikutnya.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Bersama kami di Political Show.